Tak henti-hentinya kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala.
Tuhan Maha Besar, kita masih diberi kesehatan.
Diberi nafas untuk hadir dalam acara buka puasa bersama.
Bersama keluarga besar Partai Demokrat.
Salawat dan salam kita haturkan ke junjungan kita.
Baginda Nabi besar Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Yang telah memberi kepada kita agama dan peradaban.
Ketua Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Jenderal TNI Purnawirawan.
Ketua Umum Partai Demokrat Mas Agus Harimurti.
Bendahara Umum Saudara Renville Antonio.
Ketua Fraksi Partai Demokrat DPR RI.
Beserta Mbak Alia Rajasa.
Dan segenap anggota fraksi Partai Demokrat DPR RI.
Para pimpinan dan fungsionaris Majelis Tinggi Partai.
Dewan Pertimbangan Partai yang saya hormati.
Dan seluruh Ketua DPD Partai Demokrat.
Yang saya tidak sebut.
Oleh keluarga besar Partai Demokrat.
Atas kepercayaan Partai Demokrat.
Yang paling utama adalah.
Presiden Republik Indonesia.
Pak SBY turun gunung.
Beliau sampai berjalan kaki.
Sebagai Presiden Republik Indonesia ke-6.
Tapi beliau menunjukkan dukungan beliau.
Ingin mewujudkan perjuangan cita-cita pendiri-pendiri bangsa kita.
Presiden SBY sudah memberi contoh, sudah berbakti 10 tahun di tengah kesulitan, di tengah krisis.
Prajurit yang mengerti dan faham bahwa prajurit Indonesia adalah prajurit berasal dari rakyat Indonesia.
Prajurit yang cinta demokrasi, prajurit yang cinta rakyat.
Dan saya pun demikian, memang saya satu angkatan sama beliau, awalnya satu angkatan.
Awalnya satu angkatan beliau waktu itu selalu yang terbaik.
Taruna terbaik, perwira terbaik. Saya taruna nakal, agak nakal.
Rupanya memang perlu ada contoh yang terbaik dan yang nakal.
Satu kesamaan waktu di Taruna kita menempatkan pavilion yang sama, walaupun tahunnya berbeda.
Tahun yang sama. Ini pavilion ini rupanya ada sawabnya, ada marwahnya gitu.
Jadi yang pengen jadi.
Presiden harus berusaha untuk tidur di pavilion 5A.
Tapi di ruangan ini ada juga orang ketiga yang pernah di Pavilion 5A.
Karena mau buka puasa, saya terpaksa pidatonya singkat.
Repotnya kalau Prabowo Subianto dikasih podium dan dikasih mikrofon.
Bisa berjam-jam pidatonya itu.
Tapi panitia sangat pinter ngundangnya agak mepet ke waktu buka.
Lagi pula nggak disiapkan kopi di sini.
Jadi Pak SBY, saya sangat terharu.
Bapak begitu menghormati.
Dengan tangan Bapak sendiri.
Bapak memberi lukisan ini kepada saya.
Ini suatu penghormatan yang luar biasa.
Ada lagi persamaan saya sama Pak SBY.
Oleh tokoh-tokoh yang merupakan.
Bagi bangsa kita, the best generation.
Perang untuk kita merdeka.
Yang pertaruhkan jiwa raga mereka untuk kita merdeka.
Dan kita mengalami penggemblengan langsung dari mereka.
Dari Pak Sarwo Edhie Wibowo dan tokoh-tokoh lainnya.
Mungkin itulah yang membuat kita kuat, Pak SBY.
Saya berusaha untuk menjadi kokoh.
Seperti batu karang yang Bapak lukisan.
Tapi dalam perjalanan saya banyak belajar.
Sekali lagi saya hanya bisa ucapkan terima kasih.
Kepada Pak SBY, Mas AHY, tokoh-tokoh keluarga besar.
Dari hati saya paling dalam.
Dan juga terima kasih saudara berada bersama saya.
Dalam perjalanan ini.
Perjalanan perjuangan yang mulia.
Kita ingin bersama-sama memimpin bangsa kita.
Supaya rakyat kita sejahtera.
Supaya kita bisa hilangkan kemiskinan dari bumi Indonesia.
Kita wujudkan cita-cita pendiri-pendiri bangsa kita.
Mereka-mereka yang ratusan tahun berjuang untuk Indonesia yang merdeka.
Indonesia yang rakyatnya senyum.
Kita diramalkan akan menjadi negara kelima, keempat.
Kekayaan kita luar biasa.
Berapa minggu ini saya pelajari terus.
Tekad untuk menghentikan korupsi.
Kebocoran dan ketidakefisiensian.
Dan cara-caranya ada.
Yang juga dibangun lagi oleh Pak Jokowi.
Dan di situ saya sangat berterima kasih.
Dengan kader-kader yang terbaiknya.
Saya untuk mewujudkan cita-cita yang kita muliakan. Saya kira itu saja.
Terima kasih, minta maaf kalau kata-kata saya yang kurang tepat.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Terima kasih banyak kepada Bapak Prabowo Subianto.